Betawi memiliki kekayaan tradisi, budaya, dan juga kuliner yang beragam.
Dan berbicara soal makanan, ternyata masih banyak olahan khas Betawi yang harus Anda cicipi.
Nah, dalam segmen Makan Yuk kali ini,
Koresponden Arman Helmi akan ajak Anda untuk berburu kuliner khas Betawi.
Sebagai referensi Anda untuk menyantap makan siang.
Aladin ganteng, hidungnya mancung.
Aneh datang pengen makan gabus pucung.
Betawi memiliki kekayaan tradisi dan budaya yang beragam.
Sebut saja ondel-ondel, orkes gambang kromong, tanjidor, hingga tradisi palang pintu.
Tak hanya itu, Betawi juga mempunyai makanan khas yang sudah dikenal khalayak.
Seperti kerak telur dan roti buaya.
Berbicara soal makanan, ternyata masih banyak lagi loh yang berasal dari Betawi.
Seperti yang ada di warung Dapur Betawi Cabai 5.
Yang berada di Jalan Raya Parung Ciputat, Bojong Sari Baru, Kota Depok, Jawa Barat.
Di sini terdapat kuliner Betawi yang terbilang langka.
Ya, Aladin ganteng, hidungnya mancung.
Aneh datang pengen makan gabus pucung.
Selamat siang Sobat Redaksi.
Kali ini saya akan mengajak Anda untuk menikmati kuliner khas Betawi.
Seperti apa? Ikut saya langsung ke dalam.
Setelah menempuh perjalanan kurang lebih 1 jam dari Jakarta,
Perut saya memang sudah mulai keroncongan.
Saya pun memesan menu gabus pucung, sayur besan, dan minuman bir pletok.
Ikan gabus pucung ini bahan dasarnya adalah ikan gabus.
Sementara pucungnya sendiri merupakan pewarna dari sayur yang berwarna hitam.
Tampilan daripada menu.
Gabus pucung ini seperti ikan yang dikasih kuah berwarna hitam.
Gabus pucung merupakan salah satu kuliner Betawi yang jarang ditemukan saat ini.
Penyebabnya semakin sulit mendapatkan ikan gabus sebagai bahan utama.
Ikan predator ini biasa hidup di rawa, danau, sungai, dan sawah.
Ikan ini memiliki kadar protein yang cukup tinggi.
Sehingga mampu meningkatkan berat badan bagi penderita kurang gizi.
Mempercepat penyembuhan luka dan sehat untuk pencernaan.
Selain gabus pucung, saya juga menikmati sayur besan.
Makanan ini konon dulu menjadi menu utama saat upacara pernikahan orang Betawi.
Atau menjadi hantaran orang tua pengantin pria saat berkunjung ke rumah orang tua pengantin wanita.
Soal harga, satu porsi gabus pucung dibanderol Rp59.000.
Sementara sayur besan dijual seharga Rp20.000 per porsi.
Dan Rp13.000 untuk segelas bir pletok.
Bir Pletok ini memang sudah ada sejak zaman dulu.
Di mana orang Betawi itu katanya konon tergoda dengan pengen atau ingin minum bir dari orang Belanda.
Sehingga dibuatlah sebuah bir khusus namanya bir Pletok.
Di mana bahannya tidak mengandung alkohol sama sekali.
Tapi di dalamnya ada jahe, serai, dan daun pandan wangi.
Jadi memang kaya akan rempah-rempah.
Berada di sini seolah saya lagi bertamu di rumahnya orang Betawi.
Tempatnya cukup nyaman.
Sehingga pengunjung yang datang merasa betah dan selalu ingin kembali ke tempat ini.
Terutama karena dekat sama kantor kita.
Iya, dekat sama kantor dan memang tempat favorit kita lah di sini.
Tempatnya juga luas, adem.
Dari Kota Depok, kini saya sudah berada di kawasan Gading Serpong, Tangerang.
Kali ini saya akan mengajak Anda untuk menikmati kuliner khas Betawi.
Seperti misalnya soto Betawi, asinan Betawi, dan juga es selendang mayang.
Soto Betawi Bang Sawit yang berada di Jalan Raya Boulevard Gading Serpong, Tangerang ini.
Memiliki beberapa menu khas Betawi.
Seperti aneka macam soto serta jajanan khas Betawi lain.
Di antaranya asinan sayur dan es selendang mayang.
Untuk sotonya sebenarnya hampir sama dengan soto daging pada umumnya.
Tapi di sini agak sedikit berbeda mungkin ya.
Jadi daging sapinya agak lebih empuk.
Kemudian juga ada kentang rebus di sini.
Kentang rebusnya juga cukup besar.
Jadi kalau misalnya Anda sedang dalam kondisi diet.
Begitu untuk mengurangi kadar nasi atau karbohidrat.
Ya, ini menu yang pas saya kira ya, karena ada kentang yang cukup mengenyangkan.
Menu yang disajikan di sini dijaga kebersihannya.
Petugas yang mengolah dan menyajikan makanan diharuskan menggunakan sarung tangan plastik.
Memang di sini unik. Lagu-lagu.
Lagu-lagunya pun masih lagu-lagu ada Benyamin loh.
Iya, lagu Benyamin Suaeb di sini.
Dan makanannya Betawi, soto Betawinya ya kan cocok seleranya buat saya.
Setelah menyantap soto daging, saya pun tergiur dengan asinan sayur.
Yang terdiri dari kerupuk besar, tauge, kol, dan kacang tanah.
Serta kuah dari gula merah dan cuka.
Nah, asinan sayur di sini ternyata cukup banyak.
Porsinya ini sepertinya bisa dimakan sama 2 atau 3 orang sekaligus.
Kalau buat saya sendiri, ini terlalu banyak.
Menu terakhir yang saya tunggu adalah es selendang mayang.
Bahan-bahannya terdiri dari tepung hunkwe, sejenis tepung beras, potongan buah nangka,
Sedikit santan dan gula merah.
Ruangan yang terdiri dari dua lantai ini dilengkapi pendingin udara.
Dekorasi ruangannya pun identik dengan ciri khas Betawi.
Belum lagi alunan musik orkes Betawi yang sayup terdengar.
Seakan membawa pengunjung berada di perkampungan Betawi.
Kuliner khas Betawi sebagian memang masih bisa dijumpai di warung makan kaki lima.
Restoran, hingga pusat perbelanjaan.
Tapi saat ini semakin sedikit pedagang makanan yang menjualnya.
Arman Helmi, Tangerang.